Ada peredaran uang palsu dengan pecahan Rp100.000 ini membuat para pedagang di pasar tradisional Jatimulyo, Kabupaten Lampung Selatan Lampung resah.
Seperti seorang nenek pedagang sayur yang menjadi korban penipuan uang palsu yang digunakan oleh pembeli.
Salah satu pedagang yang menjadi korban penipuan uang palsu adalah Sawiyem, perempuan lansia 70 tahun, warga Gunung Sulah, Bandar Lampung.
Nenek pedagang sayuran ini mendapati uang palsu pecahan Rp100.000 yang dipakai berbelanja di lapak miliknya.
Sawiye mengatakan ia baru sadar setelah menyetorkan uang hasil penjualan kepada bosnya usai dagangan tahu dan tempenya habis terjual.
Ia tidak mengetahui pembeli yang menggunakan uang palsu tersebut lantaran banyaknya pembeli yang datang ke lapaknya.
Kini ia tidak bisa berbuat banyak setelah terkejut mendapati uang palsu tersebut.
Ia juga memperingatkan kepada para pedagang lainnya agar lebih teliti dan berhati-hati agar tidak kembali menimbulkan korban.